Sayang sih, gue udah punya Meli.
Suster sini cantik-cantik, Kal.
Apaan sih lo ya?
Jangan dong, Kal.
Lu mau dikit-dikit ngadu ya.
Jangan dong, kan gue cuma bercanda.
Kalau anak warrior itu nggak mukulin mereka.
Mereka ngasih kita waktu satu minggu.
Buat nyari tahu siapa pelakunya.
Ya udah, kita selidikin aja.
Soalnya ini udah gak beres nih.
Udah kurang ajar.
Udah bikin nama anak warrior jadi jelek.
Gue setuju banget apa yang si Dado ngomong.
Kita semua akan bantu lo.
Untuk nyelidikin ini semua.
Sadar gak sih, Boy?

Padahal kita lagi ada masalah kayak gini.
Harusnya dia tahu dong.
Batang hidungnya aja nggak pernah kelihatan.
Ah, betul tuh, Dok.
Yang gini-gini nih yang harus curigain.
Kemarin sih gue sempet ngeliat Alex di warung gitu, dia nongkrong sama anak-anak preman gitu.
kemarin sih gue sempet ngeliat alex di wih parung gitu dia nongkrong sama anak anak preman gitu
Kayaknya si Alex lagi galau.
Bro, mungkin juga dia galau karena cintanya ditolak sama Reva, bro.
Aduh, aduh, masa anak motor galau.
Ya gak toh?
Dialognya cakep, mantap.
Galau karena cewek nggak ada duit baru galau.
Ya enggak, Wan?
Iya dong, meskipun kita jomblo, tetap happy ya nggak?
Yaudah bentar gue coba telepon dia dulu.
Telepon dari siapa?
Udah. Nggak ngangkat? Nggak penting.
gak diangkat sama dia

Kan, ini pasti Alex biang keroknya.
Buktinya dia ngindarin kita mulu dari kemarin-kemarin.
Do, udah lah gak usah nuduh dia yang enggak-enggak.
Kita kan gak ada buktinya.
Tapi Boy, kalau memang dia punya masalah lain,
Masa dia ngangkat telepon lo aja gak mau?
Ini kan aneh, iya gak bro?
Yaudah, nanti gue selidikin soal itu.
Mendingan kalian semua pulang aja.
Boy, besok jangan lupa ke rumah.
Boy, emangnya bener Babeh itu jago silat?
Ya gue sih ya gimana ya?
Ya gitu deh.
Iya, soalnya waktu itu kan gue ke sini.
Mau minta alamat guru yang Babe bilang waktu itu.
Katanya ada guru silat yang jago.
Tapi gue malah disuruh yang enggak enggak sama Babe.
Disuruh nangkap ikan di empang.
Apa yang lucu?
Yaudah be, kalau gitu kita pamit ya be.
Kayaknya tante udah gak bisa lagi maksa si Boy deh.
Soalnya suami tante udah ngancem ngancem tante tahu.
Atau gimana sih?
Tante kan udah janji sama Adriana.
Mau deketin Adriana sama Boy.
Ini kok tante sekarang malah jadi gini sih, Tante?
Aku jadinya sedih deh.
Berarti kita harus menggunakan cara yang lain, Adriana.
Harus menggunakan cara yang lebih cerdas gitu.
Aku punya ide deh, Tante.
Cara yang paling tepat itu mendingan tante bajak HP-nya Boy deh.
Tante bajak hpnya Boy.
Jadi tante WA ke si Reva.
Jadi seolah-olah kalau dari Reva baca itu WA-nya dari Boy.
Padahal tante yang ngirimin isi WA itu.
Cerdas itu namanya.
Eh, tunggu dulu.
Tapi tante harus nulis apaan?
Ya terserah Tante mau isinya apaan Tante.
Yang penting kita bikin Reva itu marah.
Waktu itu aku pernah bajak HP-nya Reva.
Aku kirim pesan gitu kalau Reva benci sama Boy.
Nah, akhirnya mereka tuh gak deketan lagi gara-gara isi WA itu.
Nah, Tante, contohnya kayak begitulah, Tante.
Tapi terserah isinya apaan.
Yaudah kalau gitu tante mau cus kirim WA ke Reva.
Kayaknya si Boy udah pulang.
Udahan dulu ya.
Boy, anak mama sayang dan ganteng ini udah pulang toh.
Mama khawatir banget sama kamu.
Iya, tapi tadi papa kamu cerita ke mama kalau teman kamu itu dalam bahaya gitu katanya.
Terus gimana tuh teman kamu?
Alhamdulillah teman boy itu selamat, Ma.
Oh ya Boy, kamu udah sholat?
Sholat isya sih belum, Ma.
Tumben banget mama ngingetin.
Ya iyalah, mama tuh kepengen si Boy ganteng ini dapat pahala tahu.
Boy, boy, boy. Kok malah ketawain sih?
Lo kenapa sih?
Hah? Kalau jalan tuh lihat-lihat makanya.